Masih menyaksikan CNN Indonesia News Report dan kita belum beranjak dari membahas, apalagi kalau bukan libur panjang ya Putri.
Memang libur Paskah, libur panjang akhir pekan, waktunya yang pas untuk liburan keluar kota.
Naik apa? Naik kereta api. Jadi ada
Dari Jakarta ke Jawa Barat, ke Jawa Timur, Jawa Tengah, habis semuanya.
Para calon penumpang kereta api memenuhi Stasiun Senen, Jakarta Pusat sejak Kamis pagi.
Antrean panjang terlihat pada penumpang kereta ekonomi.
Menurut Kepala Stasiun Senen Zainul, jumlah penumpang kereta api yang berangkat dari Stasiun Senen pada sekitar libur Paskah meningkat hingga 20%.
Tiket kereta tujuan Jawa Timur, Jawa Barat, dan Jawa Tengah dari Kamis hingga Jumat telah habis terjual.
Dan khusus hari Jumat ini, PT KAI akan menyediakan rangkaian kereta tambahan tujuan Surabaya.
Di daerah, warga juga memanfaatkan libur panjang ke Jakarta.
Di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur, tiket kereta api jurusan Jakarta, Bandung, dan Yogyakarta untuk pemberangkatan tanggal 24 Maret hingga Minggu 27 Maret sudah habis terjual.
Tiket kereta ekonomi bahkan sudah habis dipesan sejak 2 minggu lalu.
Sementara di Purwokerto, Jawa Tengah, tiket kereta ekonomi, bisnis, dan eksekutif untuk tanggal 24 hingga 27 Maret sudah habis terjual.
Untuk mengantisipasi membludaknya calon penumpang, PT KAI.
Menyiapkan satu rangkaian kereta eksekutif tambahan. Anur Gewang, CNN Indonesia.